Meski gelombang di Pantai Kuta, Bali tinggi, ribuan pengunjung tetap datang.
Bahkan banyak di antara pelancong yang terlihat berselancar dan berenang.
Meski kondisi gelombang lebih tinggi dibanding hari-hari biasa,
Wisatawan mengaku tidak khawatir lantaran ada petugas pantai yang berjaga.
Dan mengawasi aktivitas wisatawan yang bermain di pantai.
Selain itu, para pelancong memilih tempat yang aman untuk berenang.
Yakni di tepi pantai dan tidak melewati batas bendera peringatan yang telah dipasang.
Sebelumnya Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Wilayah 3 Denpasar menyebut
Ada peningkatan aktivitas gelombang di perairan selatan Bali.
Ketinggian gelombang diprediksi hingga 3 meter.
Dengan kecepatan angin meningkat hingga 25 knot akibat pengaruh tekanan rendah.
Kita khawatir sih, pasti ada rasa khawatirnya, apalagi kan ini jaraknya dekat banget sama kemarin kan. Cuman kita ya berpikir positif aja dulu, biar waspada. Kalau kayak saya ini kan yang suka pantai begitu, ya jangan terlalu ke tengah banget. Kita kan nggak tahu kalau ada ombak besar.
Kalau bisa sih yang di pinggir-pinggir pantai aja.
Biar kalau ada apa-apa pun gampang eksekusinya.
Dan di sini juga kan ada petugasnya, jadi keamanannya juga terjaga kan di sini.
Saya sih merasa nggak takut sih ya, karena kan udah biasa ya kalau di pantai seperti ini ya.
Dan kebanyakan ada yang berani sampai ke tengah gitu loh.
Kecuali kalau misalnya nggak ada yang ke tengah, mungkin saya juga khawatir kalau main-main.
Sampai ke tengah gitu.
Saya sih nggak khawatir kalau lihat gelombang tinggi seperti ini.